Saudara, pekan lalu ini ada polemik muncul pasca akun Instagram Bea Cukai Kualanamu mengeluarkan sebuah video.
Tentang aturan barang bawaan penumpang ke luar negeri.
Dalam video yang sekarang sudah di take down, ini dijelaskan kalau penumpang yang akan keluar negeri.
Perlu melaporkan bawaan mereka kepada petugas bea cukai di gerbang kedatangan bandara.
Jadi bukan keberangkatan ya. Nah, ini supaya saat pulang dari luar negeri barang-barang tersebut tidak kena pajak.
Kementerian Keuangan melalui staf sus Menkeu bidang komunikasi Justinus Pratowo mengklarifikasi melalui akun resmi X-nya.
Ini kami tampilkan gambarnya, saudara, kami ambil dari akun resmi Justinus Prastowo yang menjelaskan.
Kalau deklarasi barang adalah imbauan, bentuknya imbauan ya untuk penumpang yang membawa barang-barang.
Yang jenisnya high value goods.
Misalnya nih ada sepeda, lalu juga barang keperluan pameran, atau juga musisi-musisi yang mau konser.
Ini kan biasanya bawa barang-barang besar. Ini dideklarasikan terlebih dulu.
Dan sebenarnya sifatnya imbauan, artinya nggak wajib.
Layanan deklarasi juga diberikan di area keberangkatan, bukan di area kedatangan.
Jadi nggak perlu tuh tergopoh-gopoh sebelum berangkat kita pindah dulu ke area keberangkatan.
Nah, Kemenkeu akhirnya meminta maaf atas kegaduhan yang
Timbul dan Justinus juga menyematkan rilis resmi Bea Cukai sebagai klarifikasi.
Ini mungkin buat pegangan Anda kalau nanti Anda di bandara ketika mengklarifikasi bisa jadi bahan.
Kalau memang ini tidak perlu ya, tidak wajib sifatnya.
Menteri Keuangan Sri Mulyani juga akhirnya buka suara atas polemik ini.
Sri Mulyani berpesan pada Dirjen Bea Cukai agar sosialisasi soal barang bawaan luar negeri ini
Itu nanti akan makin diluruskan dan diperjelas.
Sehingga tidak membebani dan bukan menjadikan Indonesia menjadi outlier.
Sementara kalau teman-teman dari Bea Cukai melakukan dan mengeksekusi dari kebijakan dari kementerian yang lain.
Itu juga kita akan terus koordinasikan.
Sehingga makin membuat masyarakat paham sebetulnya tujuan dari policy-nya itu apa.
Dan kemudian tidak menimbulkan.
Keresahan atau berbagai reaksi negatif.
Soal aturan barang bawaan ini merupakan aturan dari Menteri Perdagangan nomor 36 tahun 2022.
Tentang kebijakan dan pengaturan impor.
Di dalamnya ini mengatur soal barang bawaan yang dibawa penumpang via bandara, via kargo, via pos.
Sampai di dalamnya ada aturan soal relaksasi impor barang pekerja migran Indonesia.
Kalau untuk kita-kita nih, masyarakat umum yang bawa bawaan dari luar negeri melalui pintu bandara.
Jadi ini hanya sedikit dari sekian banyak listnya, saudara.
Kami ambil 4 yang biasanya jadi bahan polemik ketika pekan lalu ini sempat ada aturan keluar.
Gadget 2 unit per tahun per penumpang.
Lalu untuk kosmetik dan skincare 20 buah per penumpang.
Lalu alas kaki 2 pasang per penumpang.
Pakaian jadi tidak terbatas.
Jadi bisa Anda ini ya pastikan kalau sebenarnya aturannya dibuat serealistis mungkin.
Karena biasanya kita kalau keluar negeri apa sih yang banyak? Tentu adalah pakaian jadi.
Jadi ini adalah barang-barang bawaan dengan kondisi baru yang nggak akan dihitung, nggak akan kena pajak kalau Anda bawa dari luar negeri.
Selain dari bandara, ini adalah barang-barang yang kalau Anda bawa dari bandara, dari luar negeri.
Tapi pengiriman barang via pos juga diatur, saudara.
Jadi kalau aturan pos barang-barangnya ini wajib barang baru.
Kita bisa bawa barang-barang lama yang kita bawa dari Indonesia.
Kalau dari pos kirimannya harus barang baru.
Misalnya nih tas maksimal dua.
Alas kaki maksimal 2 pasang.
Kalau bawaannya lebih dari yang diatur.
Tapi berpotensi dikenakan pajak.
Begitu juga dengan yang barang-barang ini.
Kalau Anda bawa barang baru dari luar negeri via pintu bandara.
Ketok palunya 2023 Desember.
Cuman sekarang kayaknya diperketat dan pemerintah mulai ngeliat nih.
Kalau jastiper di Indonesia ini makin menjamur.
Akhirnya aturan ini dibuat supaya asasnya adil merata.
Kalau emang Anda mau jual barang dari luar negeri,
Karena kalau jastiper-jastiper ini kan nggak ada urus-urus pajak.
Beda dengan pengusaha-pengusaha yang memang mengimpor barang dari luar negeri.
Ada pajak dan juga bea cukai yang dikenakan.
Kita akan berikan kepada Anda pernyataan dari Direktur Impor Kementerian Perdagangan.
Untuk barang bawaan pribadi penumpang.
Adalah untuk memastikan barang tersebut merupakan barang pribadi.
Dan tidak ditujukan untuk diperdagangkan maupun diperjualbelikan kepada pihak lain.
Kami berharap dengan adanya kebijakan ini,
Dapat mencegah yang namanya praktek impor tidak resmi.
Sehingga apabila tujuannya impor,
Kami mendorong agar menggunakan mekanisme impor secara resmi atau legal.
Dengan mengurus perizinan terlebih dahulu di Kementerian Perdagangan.
Jadi kalau Anda dalam waktu dekat mau ke luar negeri,
Anda bisa ikut jalur barang penumpang.
Dan laporin dulu barang bawaan Anda.
Ini jalurnya atau bagaimana alur barang penumpang di bandara.
Anda bisa download aplikasi mobile Bea Cukai.
Atau kalau nggak mau juga bisa via website.
Ada di ecd.beacukai.go.id.
Nanti di aplikasi ataupun di website.
Termasuk Anda harus mengisi apa aja bawaan yang Anda bawa.
Jadi nanti setelah Anda laporkan,
Jadi sudah mengisi, Anda akan mendapatkan QR code.
Yang merupakan bukti kalau Anda sudah declare barang-barang.
Melalui aplikasi ataupun melalui website.
Ke petugas bea cukai di bandara.
Barang-barang Anda sesuai dengan aturan.
Tanpa perlu membayar apa pun.
Ketika aturan ini muncul.
Adalah soal pekerja TKI misalnya.
Ataupun mahasiswa nih baru selesai sekolah.
Biasanya bawaannya banyak banget.
Untuk kelompok ini yang sebenarnya juga sudah ada.
Aturan ini harus digarisbawahi ya, saudara.
Pekerja migran yang tercatat pada lembaga pemerintah.
Atau punya kontrak kerja terverifikasi.
Silahkan menunjukkan surat resminya.
Barang-barang yang dibawa oleh kelompok tersebut.
Kecuali memang ada barang dagangan.
Dan juga kendaraan bermotor.
Dikecualikan untuk para diplomat.
Aturannya adalah harus tiba bersama pemilik.
Kedatangannya maksimal 3 bulan.
Bahwa ini adalah barang impor khusus.
Mekanisme impor barang pindahan.
Kami sampaikan, Bapak dan Ibu sekalian tidak usah takut pada saat nanti pulang ke Indonesia.
Bapak tidak menggunakan jasa titipan, saya kira jangan menjadi kekhawatiran.
Kami mempunyai data terkait dengan siapa-siapa yang menjadi jastip.
Nah gitu. Para jastiper ini kami juga tahu dan saya kira Bapak Ibu sekalian tidak termasuk daripada jastip-jastip yang ya selama ini kami ketahui.
Tetapi sekali lagi, kalau Bapak Ibu ingin lancar, mohon kiranya aturan-aturan yang ada, mohon juga untuk diikuti.
Ini supaya pada saat nanti pulang, Bapak tidak terkena permasalahan.